Pandemi membuat nuansa Ramadan diliputi sejumlah keterbatasan seperti lokasi ibadah.
Ada juga tradisi yang dihilangkan, seperti apa cara pandang yang baik dalam menanggapinya ini.
Dan kita telah terhubung dengan cendekiawan Muslim Profesor Komarudin Hidayat.
Selamat pagi, Prof.
Selamat pagi, Prof. Assalamualaikum.
Pagi semuanya.
Prof, ini kan apa ya, pandemi ini tidak pernah kita duga sebelumnya.
Yang jelas walaupun apa ya, setiap 100 tahun sekali selalu ada begini ceritanya.
Tapi ini kita nggak terduga keadaan psikologis kami masyarakat ini nggak karu-karuan ditambah dengan dampak ekonominya yang luar biasa.
Prof, boleh diberi pandangan Prof soal kondisi ini?
Baiknya kami seperti apa?
Yang pertama kita sadari bahwa ini problem dunia, bukan hanya kita.
Kalau kita menyadari bahwa tidak hanya problem Indonesia, maka sedikit agak ringan ya.
Ini bukan semata kesalahan siapa pun juga, tapi bersama.
Yang kedua, kita jangan saling menyalahkan sekarang ini.
Yang masyarakat jangan terlalu menggantungkan pada negara, pemerintah, dan pemerintah juga hendaknya ikut memberikan ketenangan, bimbingan, kepastian pedoman kepada masyarakat.
Jadi harus kompak.
Kalau tidak kompak ini tidak bisa.
Karena ini tidak pandang jabatan orang, agama, kaya, miskin, tidak, harus bersama.
Yang ketiga, dibanding beberapa negara lain dengan jumlah penduduk yang sebesar ini, kita harus akui relatively Indonesia ini kan sungguhnya pada urutan yang kecil jumlahnya.
Secara persentase ya, saya tidak bicara nyawa ya, tapi persentase.
Tapi betapapun mereka harus dibantu.
Karena masyarakat kita itu.
Nah, ini bagi saya menghibur.
Yang berikutnya lagi, puasa dan pandemi ini saling mengisi.
Adanya pandemi, maka kualitas ibadah kita untuk sebagian orang itu lebih mutu, lebih meningkat, lebih dekat pada Allah.
Ibadahnya lebih khusyuk.
Di sisi lain, suasana Ramadan ini meningkatkan mental kita untuk menghadapi pandemi.
Jadi ini ada saling mengisi antara pandemi dan kualitas.
Puasa dan puasa terhadap pandemi.
Bagaimana kiat menata diri, Prof, dan juga menciptakan hati yang bahagia menuju kurva landai nantinya di Indonesia?
Ya, bagi orang yang cukup, ini ada dua peluang.
Satu, semakin introspektif meningkatkan kualitas hidup kita.
Dan ini kesempatan peluang untuk beribadah sosial membantu yang lain.
Kalau toh selama ini ibadah sosial.
Dalam bentuk sholat jamaah di masjid misalnya.
Sekarang diganti dalam wujud apa?
Aksi nyata membantu mereka.
Insya Allah pahalanya akan lebih tinggi.
Kita tidak hanya semata ritual, sekaligus juga sosial.
Prof, ini kan kita juga mendekati Idul Fitri.
Biasanya jika tidak ada problem, kita selalu menerima THR tepat waktu.
Tapi saudara-saudara kita tidak hanya sekarang THR-nya terlambat atau dicicil.
Tapi juga banyak yang mengalami PHK.
Boleh diberikan pesan-pesan, Prof, untuk saudara-saudara kita yang mungkin nasibnya belum beruntung.
Ya, lagi-lagi ya, ini peluang bagi orang-orang yang berkecukupan.
Untuk memotong sebagian tabungannya kita bagi pada mereka.
Kalau sampai virus PHK ini berkepanjangan.
Maka ini lebih membahayakan bagi bangsa dibanding virus corona itu sendiri.
Dan kita tidak usah.
Marah-marah pada corona.
Mari kita hadapi dengan lebih cerdas.
Bahwa cara untuk mengatasi ini.
Kita hidup bersih.
Kemudian juga pakai masker.
Kita harus peduli pada mereka-mereka yang kena virus PHK ini.
Lantas seperti apa Prof sikap kita sebaiknya jika memiliki ketika berhadapan dengan pandemi corona ini?
Dan ketatnya aturan PSBB.
Yang diberlakukan saat ini?
Ini semua ada unsur trial and error ya.
Jadi mungkin di satu daerah itu cocok.
Tapi daerah lain kurang tepat.
Disampaikan aja problemnya dengan baik-baik.
Kita atasi bersama.
Sebab misalnya ada daerah yang merah.
Itu kan beda tentu kebijakannya dengan daerah yang kuning misalnya.
Penduduk yang padat dan penduduk yang kecil kan beda lagi.
Makanya antara pemerintah pusat.
Dan juga LSM.
Sebaiknya berkomunikasi yang baik.
Jangan sampai kita punya problem pandemi.
Tambah lagi problem politik.
Tambah lagi problem komunikasi.
Ini bukannya malah mengurangi masalah.
Malah nambah masalah.
Dan sebagian ini yang terjadi.
Prof, ini ada fakta bahwa beberapa anggota masyarakat.
Menyikapi negatif atau bereaksi dengan kemarahan atau kejengkelannya.
Ketika sholat berjamaah di masjid ini ditiadakan.
Atau harus diganti di rumah.
Sedangkan kita tahu bahwa kurang 2 minggu lagi.
Kita akan menjalani atau datang sampai di hari kemenangan.
Di hari Idul Fitri.
Dan ada salat Id yang biasanya juga dilakukan berjamaah.
Apa Prof pesan bagi saudara-saudara kita yang punya pandangan berbeda mengenai hal itu?
Ritual ibadah itu kan sifatnya vertikal pada Allah.
Dan di situ sudah jelas sekali.
Allah tidak menghendaki bahwa beribadah itu memberatkan bagi umat.
Kalau itu sakit, penyakit, ada wabah.
Itu kan tidak dianjurkan berjamaah dalam masyarakat.
Tidak berarti kemudian pahalanya turun.
Jadi bagi orang yang tahu agama.
Tidak ada problem.
Soal ini kan tidak tiap tahun terjadi.
Bahkan di masa Nabi kan juga pernah terjadi.
Dengan adanya kasus ini kita jadi paham kan.
Berempati dengan yang terjadi.
Di masa Rasulullah.
Makanya ikutlah para ulama yang independen.
Yang mereka tahu hukum atau sejarah.
Dia tidak cukup paham ilmu agama secara mendalam.
Bagi yang paham kan tidak ada problem.
Kalau ibadah kan bisa disalurkan dalam bentuk yang lain.
Artinya tidak mengurangi nilai ya Prof ketika
Biasanya dilakukan berjamaah.
Kemudian dilakukan bersama keluarga di rumah?
Iya, sama dengan ibadah haji.
Bagi yang punya kan datang ke Mekah haji.
Bagi yang tidak, apakah berarti kualitas imannya turun?
Kan tidak juga.
Ya, terakhir Prof, singkat saja, apa mungkin semangat yang bisa diberikan kepada kita semua?
Agar menjalani ibadah ini dengan khusyuk.
Hingga hari kemenangan nanti Idul Fitri.
Tapi juga peluang.
Kita meningkatkan kualitas ibadah kita.

kekuasaan kita lebih husuk
Kemudian dengan keluarga.
Kalau toh hubungan masyarakat keluarga.
Selama ini toh kita punya saudara jauh.
Tidak mengurangi persaudaraan kita.
Nanti suatu saat kan kita bisa berkumpul lagi.
Ini bagian dari imsak.
Salah satu prinsip dalam puasa itu kan imsak.
Imsak itu kan menahan diri.
Jadi menahan diri itu bukan sekedar dari makan dan minum.
Menahan diri emosinya.
Menahan diri tidak marah.

Dan menahan diri nanti ketemu keluarga.
Tidak harus waktu Lebaran.
Jadi imsak itu sekarang kontekstual sekali.
Baik, terima kasih Profesor Komarudin Hidayat.
Sudah berbincang memberikan.
Pandangan-pandangannya yang menyejukkan.
Tidak hanya soal ibadah.
Tapi juga menyikapi dampak ekonomi dari COVID-19.
Terima kasih Prof, semoga Profesor selalu sehat.